Sementara itu hingga kini PDI Perjuangan belum mengumumkan nama bakal calon gubernur yang diusung pada Pilkada DKI 2017.
Sosok Tri Risma hari ini disebut-sebut sebagai kandidat terkuat.
Meski demikian, Risma masih enggan untuk menjadi orang nomor satu di Jakarta.
Lantas kepada siapakah pilihan PDIP akan berlabuh?
Pilkada DKI Jakarta selalu menarik perhatian.
Bahkan ada yang menyebutnya sebagai kompetisi di etalasenya Indonesia.
Di mana harapan dan politik dihitung cermat.
Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan belum mau terburu-buru untuk mengumumkan siapa calon gubernur DKI Jakarta yang akan mereka usung pada tahun 2017 mendatang.
Sosok Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini digadang-gadang akan dicalonkan oleh partai berlambang banteng ini.
Meski begitu, berkali-kali Risma menyatakan tidak berminat maju di DKI 1.
Kan bagaimanapun saya sudah janji gitu sama warga Surabaya.
Begitu saya menang, saya langsung hadap ibu, Bu, saya nggak.
Karena saya sudah janji.
Saya sampaikan gitu.
Karena saya juga ingin kecuali warga Surabaya yang lepas.
Ketua DPP PDIP Sukur Nababan menegaskan.
Jika ditugaskan oleh partai, maka seorang kader harus tunduk, termasuk dalam pilkada.
PDIP tengah melakukan kalkulasi politik untuk menentukan cagup DKI Jakarta.
Nama Tri Risma memang menguat dari kalangan simpatisan maupun dari internal PDIP.
Ibu Risma itu adalah kader PDI Perjuangan.
Jadi seorang kader itu tanpa diperintah.
Pasti beliau akan mengatakan menyelesaikan tugasnya dulu di Surabaya.
Tetapi kalau kader diperintah, ya pasti akan siap sesuai dengan perintah partai.
Dosen ilmu politik Universitas Paramadina Jayadi Hanan menilai.
Sikap PDIP yang belum memutuskan calon gubernur DKI Jakarta.
Disebabkan keengganan Tri Risma untuk maju menjadi DKI 1.
PDIP memang masih mencari dan mengkalkulasi berbagai hal untuk.
Pertama, mencalonkan Ahok atau tidak.
Kedua, kalau mencalonkan Ahok, bagaimana caranya?
Karena tadi ada komplikasi dari teknis pencalonan dari partai.
Yang ketiga, kalau tidak mencalonkan Ahok.
Nah, yang keempat, kalau tidak mencalonkan Ahok.
Berarti mencalonkan Risma, bagaimana itu memastikan agar Risma mau?
Biasanya PDIP selalu mengumumkan calon yang mereka usung pada detik-detik terakhir pendaftaran.
Contohnya pada saat Jokowi diumumkan maju di DKI Jakarta pada tahun 2012 silam.
Namun, yang namanya politik selalu dinamis.
Semua kemungkinan dalam waktu dekat bisa saja terjadi.
Hernov Al-Bashir, Jakarta.